Di wilayah kita, kita lakukan penyelidikan.
Ada.
Satu buah kelompok.
Atau satu wilayah di sini, tempat di Polokarto ini.
Yang digunakan sebagai kantor.
Kemudian tadi kita lakukan.
Dan dari pengurusnya.
Secara sukarela menurunkan dari.
Khilafatul Muslimin tadi. Selanjutnya tentunya.
Kepada pengurusnya juga akan kita klarifikasi.
Terkait dengan keterlibatannya.
Sejauh mana dia peranannya.
Di dalam kelompok Khilafatul Muslimin.